Pak, mohon maaf Pak, saya keluar dulu.
Mau ke mana dia?
Nggak enak kan buang angin di depan bapak sama ibu.
Kalau di depan saya enggak apa-apa.
Lampir takut dengan Sembara.
Tapi apa pun itu, Mak Lampir mengutusku membawa Farida ke sini.
Bukannya tempat siluman babi itu lebih aman?
Lapisan alamnya sangat dalam.
Sangat sulit ditembus oleh bangsa manusia.
Kita satu pemikiran.
Tetapi Sembara adalah bukan manusia biasa.
Dia bisa memasuki alam siluman.
Jika manusia biasa bisa menembus alam siluman.
Pasti dia ada yang menuntunnya.
Sembara pasti dibantu oleh siluman.
Mak Lampir sudah mempercayakan kita untuk menyembunyikan gadis ini.
Kakak, aku yakin kau pasti bisa menaklukkan Sembara.
Dia orang yang sakti dan cerdik.
Aku harus mengalahkannya dengan tipu muslihat.
Aku punya ide.

Bongkok.
saya juga berharap memimpin pahlawan tyron
Maaf kami mengganggu.
Ada yang bisa kami bantu?
Mau tanya, Bu.
Rumah yang di depan itu.
Tapi sudah 3 hari tertutup.
Pemiliknya ke Ambarawa.
Kisanak ini mau ke mana?
Kami mencari penginapan dan juga warung.
Tidak ada penginapan seperti di kota.
Tidak apa-apa, Pak.
Ndak mesti penginapan.
Rumah biasa juga enggak apa-apa.
Apakah ada rumah penduduk yang bisa kami sewa?
Apakah di sini ada yang punya rumah kosong?
Rumah kosong ya?
Rumah Mbok Sugih itu loh.
Ya, Mbok Sigu itu loh.
Bos Suginya ke mana?
Lah, Mbok Sugiah ke rumah anaknya si Tarmi.
Nanti Kisanak.
Tapi untuk malam ini.
Boleh, kalian nginap aja dulu di sini.
Terima kasih, Pak.
Iyo, iyo, terima kasih.
Saya keluar dulu.
Mau ke mana dia?
Mau buang angin.
Ndak enak kan?
Buang angin di depan bapak sama ibu.
Kalau di depan saya enggak apa-apa.
Jongkok bukan lawan yang seimbang untuk Sembara.
Jika dibiarkan, lama-lama dia akan binasa.
Kau tidak mau binasa.
Cepat.
Kamu bertarung toh?
Sudah, Bara. Dia sudah kabur.
Kalau sudah kabur, berarti dia menyerah, Bara.
Jadi kamu ndak usah buang-buang tenaga lagi, Bara.
Bara, ngomong-ngomong, dia menyerang kamu karena apa, Bara?
Aku juga tidak tahu sih.
Tapi aku yakin ini ada hubungannya dengan Mak Lampir.
Karena hanya Mak Lampir yang menginginkan kematianku.
Memang aku menginginkan kematianmu, Sembara.
Hidupku tidak akan tenang jika kau belum mati.
Maka dari itu, aku akan melakukan segala cara untuk membinasakanmu.
Sungguh suatu kehormatan.
Para penguasa Gunung Sumbing mau datang sendiri ke tempatku.
Aku telah mendengar semuanya dari Pangeran Garai dan Leak Sugriwa.
Kami datang ingin menawarkan rencana yang akan membantu Mak Lampir.
Rencana yang akan menghancurkan Sembara.
Tapi kali ini kita harus melibatkan si Bongkok.
Apa pun rencana kalian.
Asal untuk menghancurkan musuh besarku Sembara.
Aku tidak akan ragu mendukungmu.
Kenapa, Bunda?
Mas, Bunda kenapa?
Bunda sadar, Bunda.
Bunda, ini Larasati.
Ini Kang Mas Panji, Bunda.
ada apa dengan bunda
jangan bunuh aku
Bunda, kami tidak akan membunuh Bunda.
Kalian semua. Laras!
Ada apa, Bunda?
Bunda, sadar Bunda.
Ada apa ini?
Jangan bunuh aku.
Apa yang Roma lakukan kepada Bunda?
Romo betul-betul keterlaluan.
Romo tega menyakiti Bunda.
Kalian jangan salah paham dulu.
Romo tidak bermaksud.
Yang perlu dijelaskan.
Aku tidak akan biarkan siapa pun menyakiti Bunda.
Kau belum puas menyakiti Bunda.
innerwijasa pun ini
Anak-anak masih marah.
Terima kasih, Bestari.